I hope my Rose mau maafin semua kesalahan yang pernah aku lakukan ke Putri.
Aku gak boleh nyerah.
Aku harus terus memperjuangkan cintaku ke Bu Nawang. Lewat WA kamu nggak bales. Ya aku pikir aku datang aja langsung.
Dan juga aku akan bilang.
Kalau selama ini kamu nyembunyiin rahasia itu.
Karena kamu nyimpen medical recordnya Jaka.
Lagi kamu jangan nekat ya.
Aku cuma kasih kamu pilihan kok, Lid.
Aku juga bisa bilang ke pangeran.
Kalau kamu ikut terlibat.
Untuk itu aku gak takut.
Karena pangeran pasti juga gak akan percaya sama omongan kamu.
Karena kamu gak punya bukti apa-apa.
Kalau aku terlibat dalam urusan itu.
Kamu emang licik ya?
Secepatnya aku harus bisa dapetin hasil medical check up Pak Jaka.
Dan dengan begitu,
Alex gak akan mengancam aku lagi.
Lo yakin mau nemuin Putri sekarang juga?
Mending lo pikir-pikir dulu deh.
Kasih waktu Putri buat mikir lagi, Ran.
Gue juga gak mau.
Kalau Putri semakin yakin buat nolak gue.
Mungkin dia punya alasan kenapa dia nolak lo.
Dan kenapa dia juga nyuruh lo tunangan sama Mel?
Tapi apa pun alasannya.
Gue gak akan turutin.
Gue gak akan mau tunangan sama Mel.
Lo berdua mendingan sekarang balik.
Gua antar aja deh sampai dalam ya.
Gak usah, Tak.
Gue bisa sendiri kok.
Kaki lo tuh masih belum sembuh beneran.
Nih kalau sampai lu tuh emosi sama Putri.
Gara-gara Putri itu nyuruh lu tunangan sama si Mel.
Lo tenang aja.
Gue gak akan emosi kok sama Putri.
Sekarang waktunya gue ngomong serius sama Putri Usus Goreng.
Lo belum masuk kelas?
Ya belum masuk kelas lah.
Gue nungguin lo tadi tuh di pintu samping.
Ternyata lo lewat dari pintu depan.
Eh, keadaan Putri.
Gue udah lama banget nih gak ketemu sama dia.
Kan karena sejak kejadian itu udah gak ketemu lagi.
Wah, pasti ada yang nggak beres nih.
Kenapa lagi sih?
Putri gimana keadaannya?
Lo harus jelasin dong ke gue.
Gue pengen tahu update-nya itu seperti apa.
Si Mel nekelin si Putri lagi.
Kan? Udah gue duga. Pasti si Mel itu manfaatin kesempatan buat neken Putri.
Si Mel neken Putri gimana sih?
Kenapa kalian belum masuk kelas?
Siapa yang telat tidak boleh ikut kuis hari ini.
Ya bapak kok jadi ngancem-ngancem gitu sih?
Jadi saya tidak ada toleransi untuk yang telat.
Nomor siapa?
Kode areanya sih dari luar negeri.
Sumpah ya, gue gak sabar banget sampai My Prince minta gue jadi tunangannya.
Makin cantik deh.
Kayak bidadari.
Tapi kok jam segini juga My Prince belum nelpon gue ya?
Mungkin pangeran lagi siapin surprise buat gue.
Atau kata-kata manis buat gue?
Ya gak sih?
Tapi gue yakin banget My Prince bakal lebih so sweet dari ini.
Gak sabar banget.
So cute, pokoknya harus kayak gini, harus kayak gini.
Malahan harus lebih.
mereka udah siapin semua
Ini dia.
Tunggu.
Tunggu, tunggu.
Kamu ngapain sih dari tadi ngikutin aku terus?
Kamu itu yang ngapain?
Aku tuh jemput kamu ke kantor.
Terus kamu ninggalin aku gitu aja?
Ya, kamu jangan salah paham dong, Lex.
Kalau ada yang mau kita omongin lagi.
Kita kan bisa omongin di luar.
Tanda tangan kontrak merger perusahaan kita itu sekarang juga.
Alex, kamu jangan main-main.
Apa kamu pikir aku main-main?
Iya, aku tahu.
Tapi untuk ngegabungin perusahaan kamu dengan perusahaan aku.
Itu bukan perkara gampang, Lex.
Harus aku pikirin bener-bener.
Dan aku juga harus bikin kontrak kerja dulu dengan tim ahliku.
Untuk kontrak itu aku bisa nunggu.
Tapi asal kamu ingat.
Yang tidak kamu duga.
Kamu nolak permintaanku.
Kamu tahu sendiri akibatnya.

aku bisa hidup di luar dari kamu
Rose. I can't live away from you.
jangan lupa like share dan subscribe channel myros untuk mendapatkan informasi terbaru dari video ini

Kalau Myro sampai nolak aku lagi gimana ya?
Aku gak boleh nyerah.
Aku harus terus memperjuangkan cintaku ke Bu Nawang.
Kalau Myros nolak aku lagi gimana ya?
Enggak.
Aku harus memperjuangkan cintaku. Enggak.
Harus bisa, Raymond.
Saya tahu saya salah, Bu Nawang.
Tapi jangan diemin saya seperti ini, Bu Nawang.
Saya tahu kalian di dalam.
Saya nggak bisa jauh dari orang yang saya cintai, Bu Nawang.
Ngerti lagi sama Om ya. Om gak cukup neken Putri. Apa gak cukup, Om? Semua tekanan yang Om berikan sama Putri.
Dengan cara pura-pura sayang sama ibu.
Gak ada yang perlu dijelasin, Om.
Om segitu gak ada kerjaannya ya?
Mau cari tahu soal Putri sampai deketin ibu segala.
Saya kenal Bu Nawang.
Sebelum saya tahu kalau Putri adalah anaknya.
Saya mencintai ibunya Putri.
Dan kami memang dekat.
Saya paham sekarang.
Ini cara licik Om dan Mel untuk jauhin saya dari Putri.
kau usah pura pura nggak tahu deh om
Om itu.
kamu harus mencari dengan kebenaran

Sekarang semuanya jelas.
Om sengaja deketin ibu.
Bikin Putri jauh dari saya.
Dan maksa Mel buat tunangan sama saya.
Kenapa pangeran malah nuduh aku sampai sejauh itu sih?
Lagi pula aku gak pernah maksa dia lagi buat tunangan sama Mel.
Saya tahu sih Om memang licik.
Jaga bicara kamu, Pangeran.
Saya nggak pernah pura-pura untuk mencintai Bu Nawang.
Saya tulus mencintai Bu Nawang, Pangeran.
Dan perlu kamu ingat.
Semenjak saya tahu kalau Bu Nawang adalah ibunya Putri.
Saya menyesal apa yang telah saya perbuat.
Dan perlu kamu ingat.
Sampai jumpa.